Persebaya Surabaya tidak melepas Toni Firmansyah untuk bergabung dengan Timnas Indonesia U20.
Dalam rangka laga uji coba internasional melawan Tiongkok pada 22 dan 25 Maret 2025.
Pemain muda Persebaya itu diminta jajaran pelatih untuk fokus membantu Persebaya.
Menghadapi Arema FC pada 27 Maret mendatang.
Performa apik pemain muda Persebaya Toni Firmansyah benar-benar sedang diperhatikan pelatih Persebaya Paul Munster.
Bahkan di beberapa kesempatan, pelatih asal Irlandia Utara itu memuji performa Toni yang semakin baik.
Sehingga tak diizinkan untuk bergabung dengan Timnas Indonesia U20.
Pelatih Persebaya Paul Munster mengatakan ditahannya pemain berposisi gelandang serang itu.
Lantaran kebutuhan tim menjelang laga penuh gengsi melawan Arema FC di pekan ke-30 Liga 1 27 Maret mendatang.
Pasca dicoretnya gelandang asal Singapura, Song Ui-young, Persebaya tidak punya banyak pilihan pemain di sektor lini tengah.
Bahkan dalam beberapa laga terakhir, bek Kadek Raditya dipaksa bermain sebagai gelandang bertahan.